Di Jumat pagi ini sepertinya ruas tol itu masih menjadi pilihan begitu untuk warga bepergian karena banyak sekali kepadatan yang terjadi di beberapa ruas tol.
Ya, karena jalan tol itu memberikan kemampuan mereka untuk mengakses jalan raya lebih cepat dan juga menghindari jalur ganjil genap pada setiap harinya.
Tapi pemerintah punya rencana lain nih, menaikkan tarif tol dalam kota menuju ke bandara nih, Farah.
Anissa. Iya, betul sekali. Di mana Jasa Marga ini resmi menaikkan tarif tol Bandara Soekarno-Hatta atau ruas tol penghubung Jakarta-Tangerang mulai 12 Mei, tepatnya pada pukul 00 mendatang.
Tarif baru tersebut masih sama dengan penyesuaian tarif per 2 tahun lalu yang sedianya akan dinaikkan sebelumnya pada 14 Februari lalu.
Direktur Operasi 2 Jasa Marga mengatakan penyesuaian tarif baru ini dinilai untuk membantu kelancaran operasional pembangunan sejumlah proyek tol, khususnya ke arah Bandara Soekarno-Hatta.
Adapun nominal tarif baru adalah
Golongan 1 dari Rp7.000 menjadi Rp7.500.
Golongan 2 dari yang semula Rp8.500 menjadi Rp10.000.
Sementara untuk golongan 3 tetap Rp10.000.
Tidak hanya kenaikan, penurunan terjadi di golongan 4 dari semula Rp12.500 turun menjadi Rp11.000.
Dan golongan 5 dari Rp15.000 menjadi Rp11.000.
Kenaikan tarif sendiri didasarkan adanya kenaikan pendapatan.
Pada masyarakat sehingga memungkinkan untuk adanya kenaikan tarif tol.
Sosialisasinya ya, baik itu melalui media-media yang ada di jalan tol, medsos, spanduk dan sebagainya.
Kita akan lakukan itu penyesuaiannya adalah tanggal.
Penyesuaian tanggal 12.00 ya.
Sebetulnya waktu itu waktu sosialisasi aja mau kita tambah lagi.
Jadi kan memang kalau kita lihat bandara itu kan satu-satunya.
Tol kita itu satu-satunya jalan yang cukup, ya, yang paling layak untuk menuju bandara.
Kemudian waktu itu ada banyak kegiatan pembangunan Terminal 3 dan 4.
Ya, dengan proyek dan sebagainya.
Sehingga banyak, bukan banyak, ada beberapa kejadian ya terhadap kendaraan proyek.
Kalau itu mungkin diikuti lah.
Sehingga mungkin berita itu diikuti sehingga kita juga mengevaluasi lagi lah waktu itu.
Kita ya udah kita ikhlas, kita undur dulu.
Sampai dengan waktunya yang pas.
Jadi kan sebetulnya golongan itu kan aturannya golongan satu, kemudian golongan duanya kan 1,5.
Golongan 3 dan seterusnya adalah 2 kali.
Nah, memang kalau kita lihat angkanya malah turun yang di golongan 45-nya.
Karena boleh ada reclustering, ya.
Di kan memang udah programnya pemerintah ya.
Tapi kita juga tidak boleh ada.